Hati. Iya. Ini anak-anak pada ke mana ya? Kok belum pada kelihatan sih? Tahu nih, Be. Be, kira-kira Boy menang nggak tuh lawan Chandra? Aduh, Babe nggak tahu deh. Kan Babe.
Tahu sekarang kemampuannya si Chandra kayak apa.
Kalau di rumahnya lagi nggak ada mama sama tante Rere. Kalau ada, bisa babak belur gue diajar mereka.
Gue harus gimana dong nih?
Si Anita punya pacar baru.
Ya, males banget.
rere angkat rere
Lo kan maknya.
Males banget sih.
Gue udah tahu, makanya gue males.
Ini anak masih nelfon-nelfon anak gua.
Eh, babab bebeb.
Bibir lu tuh kayak bebek.
Jangan telepon-telepon lagi.
Ntar gua bom baru tuh rasa.
Emaknya lagi aja yang ngangkat.
Jangan-jangan Bebek Melmel dikurung lagi kayak dulu.
Kasian bebek gua.
Yes, gue tahu apa yang harus gue lakuin nih.
Kali ya.

Lah.
Gue percaya kok sama perasaannya Boy.
Gue yakin kalau dia emang.
Gue denger dia ngeladenin si Chandra ya?
Tapi alhamdulillah Boy gak apa-apa kok.
Terus dia menang apa kalah?
Syukur deh kalau gitu.
Sin, lo sekarang lagi di mana?
Gue lagi santai nih di rumah. Kenapa?
Gak apa-apa sih, Sin.
Tau gak sih tadi tuh dia tiba-tiba aja maksa masuk ke rumah gue.
Dih, syarat banget tuh anak.
Ya dia sih kayaknya emang udah direncanain sama dia.
Jadi dia kayaknya datang tuh bareng Epo sama Mita.
Dan mereka itu ngerjain pembantu gue.
Jadi Epo sama Mita gangguin pembantu gue.
Si Angelnya nyelonong masuk ke rumah.
Terus kayaknya lagi nyari-nyari gue.
Pas banget dia ketok-ketok di kamar gue.
Terus dia nemuin lo buat apaan sih?
Nggak jelas. Terus, terus.
Kalau masalah itu sih gue gak tau pasti.
Cuma mungkin karena selama ini kan juga kalau di SMS, dia telpon, gue gak pernah ladenin.
Mungkin dia penasaran.
Ih, penasaran apaan lagi?
Gue jadi penasaran deh.
Tuh anak ngapain ya mau ketemu sama lo?
Kayaknya sih dia penasaran soal ini nih.
Dia kan emang dari kemarin tuh pengen banget ngasih tau ke gue siapa mantannya Boy.
Nah, dia tuh kali ini datang ke sini karena dia mau ngasih tau ke gue dan mau kasih lihat gitu loh.
Mantannya Boy itu siapa, namanya siapa.
Tapi sebenarnya sih itu udah gak penting juga buat gue sih.
Terus dia udah sempat ngasih tau lo belum mantan pacarnya Boy siapa?
Belum sempet sih.
Habisnya dia baru mau ngomong, terus tiba-tiba pembokap gue langsung pukul pantat dia.
Dan gue juga udah keburu emosi sih.
Makanya dia mau ngomong gue udah males denger deh.
Habisnya masa iya masuk ke rumah orang sembarangan kayak gitu.
Jadi gue udah suruh pembantu gue suruh keluar aja dia.
Udah, pokoknya lo udah bener banget deh.
Pokoknya lo jangan pernah dengerin Angel.
Tuh anak emang rada-rada sarap.
Udah deh, diemin aja.
Ngapain juga sih gue dengerin dia.
Apalagi kan gue juga tahu Cindy tuh punya niat yang kayaknya gak baik deh buat hubungan gue sama Boy.
Nah, tuh lo tau.
Udah pokoknya semenjak saat ini nih ya lo gak usah ngomong lagi sama Angel.
Pokoknya lo cuekin aja dia, biarin aja, oke?
Ya, tenang aja.
Aduh, gue pengen ke toilet nih, gue sakit perut.
Udahan dulu ya, Re.
Aduh, ini pasti Reva cepat atau lambat bakal tahu nih.
Gue yakin banget Angel gak bakal pernah berhenti usaha buat ngasih tau Reva siapa mantan pacarnya Boy.
Aduh, PR, PR.
Dengan nomor baru ini.
Gua kerjain tuh mama doyan gule.
Untung aja gue udah minta nomor emaknya Meli dari bebek gue.
Gue yakin nih, mamanya Bebek Melmel pasti langsung cabut nemuin si Asep Bule.
Jadi Bebek Melmel ada kesempatan buat kabur.
Pacaran, pacaran.
Nyesel deh gue suka pegang handphone dia.
Lah, tapi kok.
Baby, kok nomornya lain sih?
Kok nomornya lain sih?
Awas aja kalau dikentut.
I forgive you sebelum kamu minta maaf juga.
Dia balas lagi.
Ganteng banget nih mama.
Mau bahas apa lagi ya?
So sweet banget. Manis yuk.
Manis banget dah. Oke, oke sayangku. I miss you too.
Udah ya, I mau going dulu. Ya, bye.
Mau ke mana sih, Ci? Mau ke mana lu, Ci?
Lah, mau ke mana? Ya mau go.
Ah, pengen tahu aja sih, ah, kepo bener sih.
I mau ketemu sama my.
Oh my God, Ci. Lo tuh udah diselingkuhin sama dia.
Lu masih mau ketemu sama dia.
Maafin lah. Eh, Rek, susah nyari yang kayak gitu, keturunan, Rek.
Terus lo percaya gitu sama dia? Hah?
Tuh, tuh, baca, baca.
Katanya I'm sorry, tuh minta maaf. Aku maafin dong. Tuh.
Terus lo percaya sama nih SMS?
Lama-lama gue prihatin sama hidup lu, Ci. Bener-bener ya, gue gak ngerti sama jalan pikiran lo.
Itu SMS pakai bahasa Indonesia, lu lihat dong.
lah dari tadi pakai bahasa indonesia
Sama dong.
Mungkin ada secret admirer lo.
Elah, cepet banget jawabnya.
Nggak mungkin.
Pasti udah ngerjain lu.
Masa siapa yang mau ngerjain?
Ya siapa lagi menurut Ngana?
Gak ada yang berani ngerjain.
Dia kan tahu banget lo tergila-gila sama tuh budrong.
Ya kan? Dengan harapan kita berdua, lu sama gue pergi keluar.
Abis itu dia bisa leha-leha datang ke rumah ini nemuin si Meli.
Pinter dikit, pinter dikit mikir.
Udah mikir juga sih.
Ya segitu.
Terus kita mau ngapain nih?
Yuti ngapain ya enaknya? Kerjain.
eh eh eh kerjain gimana
Ya udah, ntar kita pikirin, udah cabut yuk.
Ya.
Tolong mengerti Aa Ian ya.
Yang udah ngebohongin mamanya Bebek Melmel.
Semua ini Ian lakuin demi cinta Ian untuk Bebek Melmel.
Your mami sama your tante mau jalan-jalan dulu ya.
Wah, ikut, gila, enak aja nggak ikut.
Ya elah, ngiri aja sih udah.
Stay aja di kamar, nggak usah ke mana-mana. Bye.
Ih, Mama tega banget deh.
Udah Meli dikunci doang di sini.
Ih, kok keras banget?
Pakein aku sini dong, Mama.
Anak-anak pada ke mana ya?
Kok belum pada kelihatan sih?
Tahu nih, Be.
Be, kira-kira Boy menang gak tuh lawan Chandra?
Aduh, Babe nggak tahu deh.
Kan Mbak Be gak tahu sekarang kemampuannya si Chandra kayak apa.
Alhamdulillah boy menang be.
Dan Chandra udah ngakuin kekalahannya.
Mudah-mudahan aja si Chandra nggak penasaran terus sama si Boy ya.
Terus.
Si Ian sama si Boynya ke mana?
Soalnya Reva tadi juga datang ke pertarungan tadi.
Terus kalau si Ian sih katanya mau nyamperin si Meli.
Berarti si Boy baik-baik aja dong.
Sehat-sehat aja dong.
Eh, lu udah pada makan belum?
Bentar ya, tunggu ya.
Kasih, Be. Babe baik banget.
Emang lapar kal.
Ternyata si Boy masih bisa menang walaupun tanpa persiapan.
Bukannya si Alex udah bikin Boy cedera juga?
Guys, gue cabut duluan ya.
Bro, lu ngapain buru-buru?
Mau ke mana sih?
Tau lu kayak udah punya istri aja lu pulang cepet-cepet.
Gue mau latihan musik, ya. Oh, ya udah. Ya, bro. Hati-hati. Hati, bro.